Lama-lama kayaknya lo yang harus berobat ke psikiater, Al.
Gara-gara deket Andin terus.
Dapat kamu, dapat.
Opa dapet kamu.
Masuk mulut papa.
Satu, dua, tiga.
Dia mirip sekali sama kamu waktu kecil.
Kalau orang lihat pasti nyangkain ini anak sama ibu kandung.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Nih, kamu main lagi, main lagi ya.
Oh, nggak apa-apa kok, Pak. Cuma kemarin jatuh dari motor doang.
Ini beneran gak apa-apa?
Kalau nggak apa-apa, kamu kakinya nggak akan mungkin pincang seperti ini.
Boleh tolong obatin dulu kakinya ya.
Sebentar ya, Pak.
Opa sudah datang.
Ih, kamu gambarnya bagus sekali, Nak.
Mama juga dulu waktu kecil gambarnya juga jago seperti kamu.
Sini, kita jalan yuk. Sini.
Ngomong bisa nggak? Saya tuh paling malas.
Ngeladenin orang banyak ngomong. Sebentar.
Gak usah ketawa.
Mau keluar sih? Aduh.
Mas, mas, jangan dikucek dong.
Jadi kucek, Mas.
bisa sendiri kan
Kenapa lo malah deg degan tadi waktu muka Andin deket sama muka lo?
Sadar dong Al, sadar.
Lama-lama kayaknya lo yang harus berobat ke psikiater.
Gara gara deket Andin terus.
Opa dapet kamu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Opa juga sampai jatuh.
Kamu tahu nggak?
Itu capek.
Satu lagi, toeng.
Udah ya mainnya.
Kamu sekarang harus pulang dulu.
Oma udah kangen nungguin di rumah.
Kok gak mau?
Kamu harus nurut sama papa, ya.
Dong.
Reina udah mau pulang ya?
Opa senang sekali punya cucu.
Rena pulang dulu ya.
Sampai ketemu lagi.
apakah siapa itu sa
saya mau ke sakit
I love you.
Opa. Dah sayang.
Ayo, Nino. Udah sayang.
Bentar ya, Nak. Makasih ya, Al.
Meskipun dia anak angkat kamu.
Sama persis seperti
Cucu kandung papa sendiri.
Andai aja papa tahu.
Kalau Reina juga cucu kandung papa.
Cucu kandung yang udah papa sia-siakan.
Duduk sini yuk.
Ayo silahkan duduk.
Panggil kamu ke sini karena.
Sebenarnya mama mau minta maaf sama kamu.
Karena Mama sudah membuat.
Keluarga kalian jadi bermasalah terus.
Selama ini mama.
Punya hutang yang cukup banyak.
Dan Elsa yang selalu.
Bantu mama sama papa dari dulu.
Dulu papa sempat.
Dan ternyata nggak jalan.
Dan juga hutang-hutang mama yang lainnya.
Dan Elsa memang gak mau.
Dan gak mau memakai uang kamu sembarangan.
Bukannya itu utang yang kemarin.
Yang Elsa sampai menjual.
jangan lupa untuk berlangganan
dan juga untuk berlangganan
untuk membuatnya lebih baik
Saya.
Aku belum cerita ke mama.
Soal perhiasan yang.
Terus aku jual 200 juta.
Untuk bayar utang mama.
Karena aku nggak mau bikin mama sampai.
Merasa.
Bersalah, sayang.
Sebelumnya mama memang pernah.
Punya hutang 200 juta.
Mama jadi bener-bener malu.
Karena hutang-hutang mama itu memang sudah banyak sekali.
Dan Elsa gak mau ngerepotin kamu.
Sama sekali sebagai suaminya.
Malu di depan suaminya.
Elsa dari dulu itu.
Adalah anak yang sangat pengertian.
Mama ngerti kok.
Semua ini memang salah Mama.
Mama bener-bener minta maaf sekali sama kamu.
Seharusnya Elsa itu nggak bekerja.
Mama ngerti Elsa harusnya diem di rumah.
Istirahat dan menjaga kehamilannya.
Tapi karena situasi yang mama hadapi.

Dan Elsa seperti biasa selalu menjadi anak baik.
Dan dia harus menerima pekerjaan itu.
Untuk menebus hutang-hutang mama.
Dan mama juga benar-benar minta maaf sekali lagi.
Sama kamu.
dan ini semua bukan kemauannya elsa nino
Dan ini semua bukan kemauannya Elsa, Nino.

Elsa mau membantu Mama melakukan semua ini.
Jadi semua karena mama.
Waktu itu Elsa juga pernah nyebut soal utang utang orang tuanya.